Anda kembali di Redaksi Siang, pemerintah menyediakan sejumlah kapal gratis untuk pengiriman bantuan ke Donggala dan Palu, Sulawesi Tengah.
Pemerintah juga berkomitmen untuk menyediakan bantuan kepada masyarakat Palu dan Donggala.
Kementerian Perhubungan menyediakan sejumlah kapal gratis untuk pengiriman bantuan ke Donggala dan Palu, Sulawesi Tengah.
Relawan yang ingin membawa bantuan kemanusiaan dapat menggunakan kapal yang dioperasikan PT Pelni secara gratis dengan menunjukkan surat tugas dari lembaga, instansi, atau organisasinya.
Dikutip dari detik.com, Pelni menyediakan dua kapal dari Jakarta menuju Palu, satu kapal dari Balikpapan, dan satu kapal lagi dari Makassar.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo memastikan pemerintah akan segera memperbaiki fasilitas yang rusak meski jalur menuju Kota Palu masih belum sepenuhnya lancar.
Tapi tadi sudah saya perintahkan semuanya, misalnya BBM, dalam 2 hari ini akan sudah sampai ke sini. Kemudian alat-alat berat, kemudian.
Kemudian alat-alat berat juga dari Mamuju, dari Poso, dari Gorontalo baru menuju ke sini kemarin.
Nanti malam baru sampai ke sini ya, besok pagi kita berdoa bersama-sama agar semuanya lancar.
Alat-alat itu tidak sampai ke sini.
Minggu depan saya akan ke sini lagi untuk memastikan bahwa semuanya sudah kembali normal. Setelah.
Setelah keadaan darurat ini menjadi normal, baru tahapan yang namanya rehabilitasi dan rekonstruksi rumah-rumah seperti ini.
Pemerintah akan bantu, pemerintah akan bantu seperti yang kita lakukan di Lombok ya.
Presiden mengharapkan proses rekonstruksi dan rehabilitasi dapat dimulai dalam satu minggu ke depan.
Presiden juga menyampaikan komitmen.
Pemerintah untuk membantu masyarakat Palu yang menjadi korban gempa bumi dan tsunami.